Inilah video viral aksi warga Jalan Ismail, Sukabumi Selatan, Kebon Jeruk,
Saat melakukan tindakan pemerasan terhadap pengendara.
Untuk dibukakan portal saat pemberlakuan PPKM Mikro di permukiman setempat.
Wanita yang menjadi korbannya sempat adu mulut.
Pasalnya, dia mengaku tinggal di wilayah tersebut dan sudah membayar uang keamanan.
Namun saat hendak pulang, oknum warga yang mematok uang tarif sebesar 20.000 ini.
Tetap bersikeras tidak mau membukakan portal sebelum diberi uang.
Alih-alih mendapatkan uang 20.000, rekaman video korban justru viral di media sosial.
Hingga aparat kepolisian pun turun tangan.
Kepolisian Sektor Kebonjeruk, Jakarta Barat yang menangani kasus ini.
Akhirnya melakukan mediasi dan mendamaikan kedua belah pihak.
Dan tidak akan mengulangi kembali untuk Pak Rose yang minta-minta uang rokok.
Tidak akan diulangi dan tidak disuruh oleh siapa-siapa atas kemauan sendiri.
Kepada polisi, pelaku mengaku melakukan tindakan meminta uang sebesar 20 ribu ini.
Adalah inisiatifnya sendiri.
Setelah mediasi, korban meminta pelaku tidak mengulangi perbuatannya.
Yang dianggap merugikan warga.